Minta maaf ya. Tapi Gina beneran deh. Tadi pagi aku udah ke rumah kamu, udah jemput kamu.
Supaya kita bisa berangkat sekolah bareng.
Eh, malah kamu yang berdua naik motor sama Rey.
Justru ya, Gin.
Yang seharusnya marah, yang seharusnya ngambek.
Itu aku, bukannya kamu.
Cukup, Wulandari.
Kamu jangan ganggu teman-teman kamu yang sedang mengerjakan ujian.
Sekarang kamu keluar.
Semakin gue coba buat ngejauh dari Wulan.
Semakin gak bisa buat gue move on dari dia.
Jadi menurut gue.
Lebih baik kita berhenti dulu sampai sini.
Kalau Bapak tak mau datang, biar Mama saja yang datang.
Yang bilang tidak mau pergi ke Jakarta itu siapa?
Makanya dengar dulu baik-baik.
Aku mau suruh kau itu beli tiket pesawat.
Biar cepatlah kita sampai di Jakarta.
Walaupun kata-katamu kasar.
Ku tahu kau berhati besar.
Akan kubalas dengan semangatku.
Akan kubayar dengan prestasiku.
Tak berani kujanjikan gunung padamu.
Ku tak akan buatmu malu.
Bilang tadi loh, Bel. Masa lo
Kalian temennya Wulan bukan?
Wulan yang mana ya?
Wulandari kelas 12 IPA 1.
Mas ini siapa ya?
Wulan udah keluar kelas belum ya?
Soalnya kan Wulan lagi dihukum.
Iya, kita juga nggak tahu sih pastinya gimana.
Yang jelas tadi pas kita ulangan matematika.
Wulan itu dihukum sama guru.
Terus dia dikasih nilai 0 deh.
Dikasih nilai.
Iya tau kalau diperhatiin ya.
Sekarang tuh akhir-akhir ini.
Wulan tuh kayak gak fokus gitu.
Nggak ngerti deh, kayak.
Iya, bener-bener.
Banyak pikiran gitu, banyak masalah ya.
Susan bener banget.
Tau gak sih akhir-akhir ini ya.
Wulan juga suka bengong sendiri di kelas.
Nah, terus kemarin juga.
Dia sampai dihukum sama Pak Umar.
Terus dia disuruh lari di lapangan.
Iya, gara-gara bengong.
Sumpah aneh banget, kesian ya.
Bella kayaknya ada pikiran apa gitu apa gimana?
Aneh banget deh pokoknya Wulan sekarang.
Belajarnya jadi gak fokus.
Yaudah kalau gitu kita pulang duluan ya, Kak.
Apa sih yang ada di pikiran kamu?
Ini pasti pengaruh dari si Gibran.
Lama banget jemputan.
Kamu kenapa sih?
Tadi pas di chatting balesnya jutek.
Terus sekarang udah ketemu masih jutek juga.
Masa aku dicuekin?
Emangnya aku patung apa kamu cuekin?
Kalau yang tentang kemarin itu emang kesalahan aku kok.
Tapi Gina beneran deh.
Tadi pagi aku udah ke rumah kamu, udah jemput kamu.
Supaya kita bisa berangkat sekolah bareng.
Eh, malah kamu yang berdua naik motor sama Rey.
Justru ya, Gin.
Yang seharusnya marah, yang seharusnya ngambek.
Itu aku, bukannya kamu.
Gina, mau sampai kapan kamu terus cuekin aku, Gin?
Kamu gak ngasih aku informasi sedikit pun kalau kamu diem.
Dan aku juga bukanlah paranormal yang bisa tahu.
Seluruh isi hati dan pikiran kamu kalau kamu diem, Gin.
Jadi kamu mau tahu apa yang aku mau?
Yang aku mau.
Kamu lebih peduli sama perasaan aku daripada perasaan Bobby.
Sekarang kamu pikir deh.
Cuma gara-gara Bobby gak bisa move on dari aku.
Itu gak adil buat aku, Darren.
Dan aku mau kamu ikut juga.
Nanti sore aku jemput kamu ya.
Udah senyum dong, senyum dong.
Yaudah aku tunggu.
Akhir ini adik saya mendapatkan prestasi yang menurun.
Wulan di sekolah mendapatkan nilai yang kurang baik.
Dia biasanya mendapatkan nilai 10 pada pelajaran kimia.
Dia sekarang mendapatkan nilai 7.
Bahkan dia mendapatkan nilai 0 di pelajaran matematika.
Dan Wulan juga sering melamun di kelasnya.
Saya rasa karena Wulan udah mulai pacaran.
Lebih baik kalian putus dulu.
Lebih baik kalian putus dulu.
Nanti saja pacarannya setelah lulus SMA.
Maaf Kak, tapi ini pasti ada salah paham nih.
Saya yakin kamu akan melakukan hal yang sama.
Jika kamu punya adik perempuan.
Dalam lelahku melangkah.
Hingga waktuku kan.
Nyuruh gue putus sama Wulan.
Tak berarti tanpamu.
Tak berwarna tanpamu.
Ku tak
Takkan pernah indah.
Rin, gue udah di depan rumah lo nih.
Keluar dong. Gue naik taksi, buruan.
Lo di depan rumah gue.
Bentar, bentar deh. Lo tau dari mana rumah gue emangnya? Ya.
Kan ada sekretaris kelas, Gina, tinggal gue tanya alamat lo di mana.
Ada kan muncul. Ya udah, buruan ah.
Lo ngapain sih ke sini?
ya mau ngembalin duit
Mau ngembalin duit lo lah.
Aduh, Samuel, udah besok-besok aja juga bisa kok balikinnya.
Gue gak ada di rumah hari ini soalnya.
Gak ada di rumah. Terus yang ngintipin gue dari jendela siapa?
Aduh, gimana ya?
Gue tutupin aja deh pakai rambut biar nggak kelihatan.
teks dayu gw oddah dateng juga pierah sama suami things for a while